Melalui Bank Indonesia yang menggandeng bank sentral kedua negara.
Untuk menerapkan sistem local currency settlement.
Local Currency Settlement atau LCS adalah penyelesaian transaksi perdagangan ekspor dan impor.
Antara dua negara menggunakan mata uang masing-masing negara.
Artinya, transaksi ekspor dan impor ketiga negara yang semula selalu menggunakan mata uang dolar Amerika.
Kini bisa langsung dikonversi dari rupiah, ringgit, ataupun baht, sehingga tidak perlu lagi membeli dolar Amerika. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.